Menanggapi Bobby Nasution yang mengaku dapat penugasan sebagai calon gubernur dari Partai Golkar,
DPD Golkar Sumatera Utara akan mendukung siapa pun calon yang direkomendasi meskipun bukan kader.
Sebelumnya Bobby Nasution mengklaim Airlangga Hartarto memberinya tugas untuk maju di Pilgub 2017.
Ketua DPD Golkar Sumatera Utara menyatakan siap mendukung siapa pun cagup meskipun dari luar Partai Golkar.
Hal itu merupakan strategi Golkar untuk meraih kemenangan.
Karena siapa pun itu adalah calon dari Partai Golkar. Kami menginginkan Partai Golkar menjadi pemenang kepala daerah 60%.
Partai Persatuan Pembangunan P3 mengaku siap menghadapi Pilkada 2024 secara bersama-sama dan solid.
Hal ini dibuktikan lewat pertemuan PLT Ketum P3 Muhammad Mardiono bersama para ketua DPW P3 se-Indonesia.
Adapun pertemuan Mardiono bersama para ketua DPW se-Indonesia.
Kali ini masih dalam rangka halal bihalal.
Kami sangat masih konsen sekali adalah masih kebersamaan memperjuangkan Partai Persatuan Pembangunan ini yang pertama sekali lolos daripada PT.
Yang kedua kami menghadapi pemilu kada, pemilihan bupati, wali kota, dan gubernur.
Dan tentunya tidak ingin adalah ingin kami adalah terus kebersamaan yang kuat seluruh jajaran.
Struktural dari DPP, DPW, dan DPC seluruh Indonesia.
Ke depannya kita bakal solid dalam menghadapi pemilu kada di tahun ini.
Artinya isu-isu bahwa bakal ada muktamar dan lain sebagainya, kami sepakat bahwa kami tidak ingin adanya muktamar dipercepat dan lain sebagainya.